Karena memang masih belum merata untuk subsidi PSO-nya.
Konon katanya dulu salah satu dari kembang desa sempat dibunuh dan dibuang di tempat ini.
Oleh mereka yang merayakan.
Bahkan meski wilayah-wilayah ini berjarak hingga 2000 km dari Cina daratan.
Terkait pengelolaan Hotel Sultan.
Seandainya oke bertarunglah tiga orang ini dan cawapresnya udah kepilih.
Siapa pun yang bersungguh-sungguh dalam usahanya pasti meraih kemuliaan.